Wakil Presiden Ma'ruf Amin melempar candaan.
Kalau bisa memilih, ingin jadi anak presiden.
Candaan disampaikan Ma'ruf saat membuka Ijtima Ulama Komisi Fatwa MUI.
Di Sungai Liat, Kabupaten Bangka Bangka Belitung.
Dalam sambutannya, Ma'ruf menyatakan
Sudah takdirnya manusia tak bisa memilih lahir dengan status tertentu.
Wapres mencontohkan orang tak bisa memilih mau lahir di mana.
Saya pengen jadi anak presiden.